Ya, kurang lebih 2 minggu lagi Idul Adha akan dirayakan. Umat Islam kini disibukkan untuk memilih hewan kurban.
Memilih dan juga menyiapkan uang untuk membayar kurbannya ya.
Bagi yang berminat membeli hewan kurban, pastikan hewan kurban yang Anda pilih memenuhi seluruh persyaratan untuk berkurban.
Memilih hewan kurban yang sehat dan sesuai dengan syarat kurban merupakan hal yang wajib dilakukan sebelum membeli hewan kurban.
Namun tidak semua orang mengetahui cara memilih hewan yang sehat dan layak untuk kurban.
Kata guru-guru saya ngaji, katanya yang sehat itu yang badannya gemuk, jalannya nggak pincang, yang nggak cacat secara fisik dan ada penyakit yang borok lah istilahnya.
Harus sudah manjing ya, ya seperti udah besar kan, ininya apa namanya giginya sudah ompong ya, gitu ya.
Manjat gitu ya, udah manjat-manjat, itu boleh sah.
Dalam ajaran Islam, hewan kurban yang diutamakan adalah yang berukuran besar dan sehat.
Sudah berumur di atas 2 tahun untuk sapi atau kerbau, dan sudah berumur di atas 1 tahun untuk domba atau kambing.
Dinas Pangan dan Pertanian atau Dispangtan Kota Bandung menjelaskan ada beberapa ciri fisik yang bisa dilihat untuk mengetahui apakah hewan kurban tersebut sehat atau tidak.
Pak Wawan ini merupakan juru uji hewan yang akan disembelih.
Dari Dinas Pertanian dan Pangan Kota Bandung.
Pak Asep, apa-apa aja nih yang harus diperhatikan kalau kita mau beli hewan kurban ini?
Secara keseluruhan, secara kasat mata kita melihat seluruh tubuh sapi, matanya nggak merah.
Kalau merah itu sakit mata bisa menular ke sapi yang lain.
Kita yang kedua lihat telinga. Kalau telinga mengeluarkan darah itu tandanya sapi agak kurang sehat, sakit gitu ya.
Yang ketiganya hidung.
Kalau ada luka di sini nih, itu kita dia kalau di manusia itu pilek atau masuk angin, dia bisa masuk angin.
Nah, ini sehat kelihatannya.
Untuk memudahkan masyarakat, khususnya di Kota Bandung, Dispangtan akan memberi tanda berupa kalung sehat pada hewan kurban.
Yang sudah diperiksa oleh tim dokter dan memenuhi persyaratan untuk dijadikan hewan kurban.
Kami sudah siapkan tahun ini Kalung Sehat 2018 sebanyak 35.000.
Kalung Sehat. Ada dua tim yang kami akan lepas.
Yang pertama adalah tim pemeriksa kesehatan hewan kurban, yaitu sebelum Idul Adha, kurang lebih 60 orang, 6 tim.
Satu tim masing-masing 10 orang menyusur ke seluruh pedagang hewan kurban yang ada di Bandung.
Pada 2017, ada 84 ekor sapi dan 1.794 ekor domba atau kambing yang dinyatakan tidak layak oleh Dispangtan Bandung untuk dijadikan hewan kurban.
Franky Wijaya, Bandung.